Kok Mak belum tidur?
Emak nggak bisa tidur deh.
Anak muda beda jalan pikirannya sama orang tua. Pak Tatang, Sandra ini kenapa?
Ditinggal di taman bermain sendirian? Motor, motor. Tatang. Aduh, Pak Hansip, kalau urusannya kayak gini sih nggak bakalan beres. Aduh, Andra siapa yang jagain?
Tatang stres berat.
Biar malam ini Andra biar saya yang jagain aja.
Kita pulang ke rumah Bu Dokter yuk.
Tang. Tang, lepasin motornya, Tang.
Tatang, lepasin motornya, Tang.
Tatang, lepasin motornya.
Seharian kamu ke mana?
Kamu teh bener bayar Asep sama Dudung buat jagain Ronaldo?
Iya, Mak. Soalnya bisnis Idan teh nggak bisa ditinggal.
Tapi kalau setiap hari Ronaldo diurus sama orang lain.
Kan Bapak sudah bilang tidak baik, Idan.
Tetap Idan pantau, Pak.
Asep sama Dudung gantian jaga Ronaldo.
Kalau Idan nggak sibuk mah, Idan pasti jagain Ronaldo, Pak.
Ini sepertinya teh.
Iya, Pak, enak.
Belinya teh di mana ini?
Di restoran pepes ikan Cahaji.
Itu kan restorannya para pejabat dan.
Itu restoran langganan Bupati Cibalong.
Idan, mahal itu teh.
Mumpung bisnis Idan teh lancar.
Sok atuh dihabisin pepesnya, Pak.
Tapi bisnis kamu bisnis halal.
Kamu bisnisnya nggak nipu orang kan, Dan?
Enggak atuh, Mak.
Emang enak jadi anak buah Bos Idan teh.
Makanannya enak-enak terus.
Kok Mak belum tidur?
Emak nggak bisa tidur deh.
Emak mau Dede temenin ngobrol?
Anak muda beda jalan pikirannya sama orang tua.
Kalau sudah begini.
Mak kangen sama Ijom.
Kamu jangan sebut-sebut nama dia lagi.
Dia beda sama Ijom.
Kalau Ijom itu sahabat emak.
Kalau Encin Quraisin tuh jahat.
Udah kamu tidur sana.
Mak mau tidur.
Tidur ya.